Kita ke informasi terkait dengan Pilgub DKI Jakarta.
Dalam hitungan hari, masa kampanye Pilkada DKI Jakarta akan segera berakhir.
Dan para pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Terus berusaha untuk bisa mengambil hati warga ibu kota.
Jadi beda-beda nih tiap pasangan calon, caranya beda-beda.
Ada Agus Harimurti Yudhoyono meluncurkan biografinya.
Sedangkan Djarot Saiful Hidayat belusukan di radio dalam.
Dan Anies Baswedan kembali menyambangi Kampung Akuarium Jakarta Utara.
Calon Gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono meluncurkan biografi.
Agus berharap buku berjudul Telah Kupilih Jalan Hidupku Yang Baru.
Bisa menjadi media kampanye untuk menjaring pemilih, terutama para swing voters.
Agus menyatakan bukunya adalah murni tulisannya.
Dan membutuhkan waktu 3 bulan untuk merampungkan.
Agus juga menambahkan buku ini ditargetkan untuk dibaca siapa saja.
Terutama para pemilih yang belum menentukan pilihan.
Buku ini berisi visi misi.
Program-program andalan serta keseharian gerilya paslon Agus Sylvi selama hampir 5 bulan.
Meluncurkan buku berjudul Telah Kupilih Jalan Hidupku Yang Baru untuk Jakarta.
Ini adalah catatan dan tulisan saya pribadi.
Berasal dari pengalaman melakukan kampanye selama 3 bulan lebih ini.
Dan tentunya banyak hal yang tidak tersampaikan ke publik selama ini.
Dan tentunya saya menggunakan.
Buku sebagai media untuk lebih mengeksplorasi pemikiran, gagasan, dan pandangan saya untuk Jakarta.
Dan apa yang saya perjuangkan untuk masyarakat Jakarta secara keseluruhan.
Termasuk kan banyak hal yang tidak bisa terelaborasi selama ini.
Karena waktunya tidak memungkinkan dan kesempatan tidak tepat.
Tapi melalui buku ini saya berharap bisa semakin mengenalkan karakter.
Kepribadian, cara saya berpikir, memiliki gagasan.
Dan juga solusi-solusi untuk masyarakat Jakarta.
Mudah-mudahan ini bermanfaat dan juga bisa.
Menghadirkan sebuah bacaan baru di tengah-tengah masyarakat kita.
Selasa siang, Djarot Saiful Hidayat bersama istrinya Happy Farida.
Menyapa warga di Jalan Pasar BRI Radio Dalam.
Dan melanjutkan ke Cidodol, Grogol Selatan, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Dalam acara bakti sosial dan pemeriksaan kesehatan tersebut,
Jarod mempromosikan program kesehatan, ketuk pintu layani dengan hati.
Program tersebut adalah program preventif.
Di mana para pekerja medis akan mendatangi rumah warga di daerah padat.
Selain melakukan pemeriksaan,
Rekam medis warga akan disimpan di aplikasi Klub.
Yang akan terintegrasi dengan sejumlah rumah sakit di ibu kota.
Ke depan ini kita siapkan sistem.
Semua warga Jakarta yang dirawat punya rekam medis di rumah sakit atau puskesmas itu terekam.
Jadi medical recordnya terekam semua, riwayatnya terekam semua.
Dan itu akan kita online kan dengan seluruh rumah sakit dan puskesmas di DKI Jakarta.
Sehingga kalau ada warga sakit, tidak perlu lagi dimulai dari awal.
Karena siapa pun sudah bisa mengetahui riwayat ya pemeriksaan dan penyakit yang bersangkutan. Itu arahnya ke sana.
Dengan cara seperti itu mereka tidak lagi. Kalau ada apa-apa itu langsung bisa diketahui.
Di Kampung Sawah, warga menyambut kedatangan Anies Baswedan sambil mengeluhkan lahan mereka.
Sengketa tanah membuat warga tidak bisa memiliki sertifikat untuk tanah yang telah mereka tempati sejak dahulu.

Anies berencana mempelajari lebih seksama perizinan tanah di Kampung Sawah sebelum kemudian memberikan solusi bagi warga.
Yang status legal tanahnya masih belum tuntas.
Jadi kami nanti akan membantu, tentu prosesnya harus sesuai dengan peraturan perundangan.
Berbagai janji program kerja sudah Anies lontarkan ke warga DKI Jakarta di segala penjuru.
Kini Anies hanya berharap pada loyalitas pendukungnya.
Agar bergerak menuju tempat pemungutan suara.
Dan memilihnya pada hari pencoblosan nanti.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.